Kita beralih ke ibu kota, air merupakan kebutuhan primer bagi manusia.
Ibu kota Jakarta tidak luput dari masalah krisis air bersih.
Dan apa saja yang menjadi pokok permasalahan saat ini, kami hadirkan liputannya.
Dalam rangka memperingati Hari Air Sedunia yang jatuh pada hari ini.
Jakarta yang merupakan salah satu kota dengan penduduk terpadat di dunia.
Tentu memiliki kebutuhan air bersih yang tidak sedikit.
Setidaknya warga Jakarta membutuhkan 26.000 liter air per detik setiap harinya.
Namun saat ini, hanya 60% warga Jakarta yang dapat mengakses air bersih dengan mudah.
Hal ini menyebabkan 40% warga Jakarta menempuh cara instan untuk mendapatkan air bersih.
Yaitu dengan mengeruk air dalam tanah.
Namun bagi warga pesisir yang air tanahnya tidak layak konsumsi,
Mereka terpaksa harus membeli dengan harga Rp5.000 per jerigen setiap harinya.
Itu kotor, apakah sumur itu kotor.
Ya kalau pengen bersih ya itu satu-satunya jalan dari gerobak.
Kita tuh kalau mau mandi juga kesusahan.
Kalau mau mandi di sini, airnya kan nggak enak, gatel itu.
Kita kalau beli airnya satu pikul itu 5.000. Pemerintah gitu.
Kalau bisa untuk apartemen, perumahan elit.
Dia masing-masing lah pumpnya.
Ngambil dari warga-warga yang kesusahan air gitu maksud saya.
Menurut Dinas Sumber Daya Air Jakarta,
Krisis air bersih ini terjadi karena rendahnya kesadaran warga untuk menghemat air bersih.
Dan pengelolaan air bersih belum menjadi prioritas pemerintah saat ini.
satu ratus delapan waduk situ embung
Yang ini merupakan potensi ketersediaan sarana prasarana air tadi.
Di mana fungsinya satu sebagai pengendali banjir.
Kemudian kedua, ketika musim hujan.
Dan ketika masuk musim kemarau.
Dia bisa bagi air.
Nah, ini yang belum diberdayakan.
Selain itu, kondisi krisis tersebut semakin diperparah dengan penggunaan air dalam tanah.
Yang dilakukan secara masif oleh industri dan rumah tangga.
Hal ini menyebabkan turunnya permukaan tanah di Jakarta sebesar 7 cm per tahun.
Apabila kondisi ini tidak segera ditanggulangi.
Jakarta berpotensi banjir besar pada tahun 2000.
Kemudian pusat perbelanjaan.
Itu berpikirnya praktis aja.
Berpikir hari ini memaksimalkan modalnya untuk pengembalian investasi dan keuntungan mengambil air tanah.
Persoalan tanahnya mau turun.
Persoalan Jakarta nggak punya air.
Itu bukan merasa persoalan mereka.
Mendisiplinkan warga dalam penggunaan air bersih merupakan solusi dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk menanggulangi krisis air bersih di Jakarta.
Ada 80 gedung.
Pencakar langit di Jakarta yang akan diperiksa.
Dan ini fase pertama.
Sesudahnya kita akan periksa semua gedung secara bertahap termasuk rumah-rumah.
Air merupakan sumber kehidupan dan kewajiban bagi pemerintah agar masyarakatnya dapat mengakses dengan mudah.
Hal ini perlu dibarengi dengan peran serta masyarakat Jakarta untuk lebih efisien dan bijak menggunakan air.